Tapi tadi saya sudah tegas dinyatakan, kalau mahkamah yang meminta, ya kami itu kepentingan mahkamah.
Kami juga sudah menyampaikan permohonan kepada majelis hakim untuk dapat membantu menghadirkan.
Menteri Keuangan Republik Indonesia, Menteri Sosial Republik Indonesia, Menteri Perdagangan Republik Indonesia.
Menteri Koordinator Perekonomian Republik Indonesia, guna didengar keterangannya dalam persidangan ini, Yang Mulia.
Ya, nanti kami bahas itu. Empat ya, empat menteri ya.
Baik, Pak Todung dulu ya tadi.
Ya, kami juga sebetulnya sudah menulis surat tadi, yang mulia sudah menyampaikan itu.
Buat kami karena efisiensi dan transparansi untuk mendengar saksi dan ahli, buat kami itu penting.
Jadi kami sebetulnya mendukung ya usul dari pemohon satu.
Tapi kalau majelis hakim sudah mengatakan itu tidak mungkin karena kesulitan mengatur manajemen waktunya.
Dan untuk permintaan ya dari paslon 1, sebab kami juga ingin mengajukan hal yang sama, yang mulia.
Kami banyak sekali mengajukan hal-hal yang berkaitan dengan bansos.
Kaitannya dengan kebijakan fiskal dan yang lain-lain.
Ingin mengajukan permohonan yang sama, tapi karena sudah diajukan oleh pemohon satu, kami mendukung apa yang disampaikan oleh pemohon satu.
Demikian juga dengan usulan pemohon satu untuk Menteri Sosial.
Paling tidak dua kementerian ini yang kami anggap sangat penting, sangat vital, dan kami mohon perkenan majelis hakim untuk mengabulkan permohonan tersebut.
Ya, jadi ini kan perkara yang merupakan sengketa kan.
Kalau karena sengketa, maka prinsip yang berlaku secara universal.
Ini burden proof-nya, beban pembuktiannya ada di pihak yang mengajukan gugatan.
Barang siapa membuat suatu dalil, maka dia harus membuktikan dalilnya.
Kalau dia mengajukan gugatan, dia harus membuktikan gugatannya.
Jadi beban pembuktian itu ada di tangan pemohon.
Bukan di tangan Kementerian, bukan di tangan hakim.
Jadi artinya kalau dia ingin membuktikan, bawa sendiri saksinya gitu.
Itu sebabnya saya berikan pertimbangan kepada majelis. Ini pertimbangan.
Majelis tadi sudah tegas menyatakan bahwa oke, kalau kami perlu saya akan panggil dan Anda tidak boleh nanya.
Memang karena ini adalah sengketa.
Jadi nggak boleh dong dia memanggil untuk dia.
Jadi kualitasnya akan bisa berbeda-beda nanti.
Bang, tadi kan Majelis juga mengatakan bahwa ini kecuali MK yang memanggil.
Kalau MK memanggil, dia memanggil itu untuk perlu untuk dia.
Jadi kalau dipanggil kita nggak boleh nanya-nanya.
Karena kita pihak ya, pihak bersengketa.
Jadi nggak boleh bilang saya bagi gugatan, tolong Pak Hakim cari panggil saksinya.
Itu kan bukan tugasnya majelis.
Tugas dihadirkan apa yang nomor 2 akan ini share kuasa hukum?
Kalau mahkamah yang meminta, ya kami itu kepentingan mahkamah.
Dan para pihak tidak boleh bertanya.
Tadi katanya kan, ya itu kami sepakat soal itu.
Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.